Pandangan Cahayu Nur Dewata terlihat kosong.
Gadis 16 tahun korban tragedi Stadion Kanjuruhan ini.
Tak berkomentar banyak saat ditanya.
Apa yang menimpanya tanggal 1 Oktober lalu.
Dalam ingatannya, Cahayu hanya melihat gas air mata.
Selebihnya dia tidak mampu mengingat apa pun.
Bahkan ia tak ingat skor akhir pertandingan sepak bola.
Antara Persebaya melawan Arema di malam itu.
Selain masih bermasalah pada mata dan ingatan.
Tangan kanan Cahayu kini juga tidak bisa digerakkan.
Cahayu sempat koma 3 hari di rumah sakit.
Ibunda Cahayu menyebut ingatan Cahayu sedikit pulih.
Setelah ditunjukkan beberapa foto diri dan teman-temannya.
Keluarga berharap kondisi kesehatan Cahayu.
Bisa segera pulih seperti sedia kala.
Sementara pada Sabtu petang,
Menpora Zainuddin Amali mengisyaratkan Iwan Bule.
Tetap menjadi ketua umum PSSI.
Menpora menegaskan pemerintah tidak akan melakukan.
Intervensi terhadap PSSI.
Meski tim gabungan independen pencari fakta.
Merekomendasikan agar PSSI melakukan kongres luar biasa.
Menpora mengaku pemerintah tidak.

Punya pengalaman, begitu pemerintah intervensi ke PSSI, langsung kita disanksi, langsung kita kena ban. Maka saya tidak
Mau itu terulang. Dukungan yang sama.
Juga ditunjukkan Asosiasi Provinsi atau Asprov PSSI Jawa Timur.
Timur dengan alasan jabatan ketua umum tinggal satu tahun lagi. Sebelumnya, tim gabungan.
Independen pencari fakta untuk mengusut tragedi Kanjuruhan yang dipimpin Menko Polhukam Mahfud MD mengeluarkan surat.
Rekomendasi, salah satunya meminta PSSI segera melakukan kongres atau kongres luar biasa untuk menghasilkan kepengurusan yang berintegritas. Tim Liputan CNN Indonesia.